Rapat Dewan Gubernur Bank Indonesia pada tanggal 12 dan 13 Oktober 2022.
Memutuskan untuk mempertahankan BI 7 Day Reverse Repo Rate.
Suku bunga deposit facility juga tetap sebesar 3,25%.
Dan suku bunga lending facility juga tetap sebesar 4,75%.
Keputusan ini mempertimbangkan perlunya.
Menjaga stabilitas nilai tukar rupiah di tengah inflasi.
Yang diperkirakan tetap rendah.
Bank Indonesia menekankan pada jalur kuantitas.
Melalui penyediaan likuiditas termasuk dukungan Bank Indonesia.
Kepada pemerintah dalam mempercepat realisasi APBN tahun 2022.
Guna mendorong pemulihan ekonomi dari dampak pandemi covid.

Di samping keputusan tersebut.
Bank Indonesia menempuh pula langkah langkah sebagai berikut.
Pertama, melanjutkan kebijakan stabilisasi nilai tukar rupiah.
Agar sejalan dengan fundamental dan mekanisme pasar.
Kedua, memperkuat strategi operasi moneter.
Guna memperkuat stand kebijakan moneter akomodatif.
Langkah-langkah pendalaman pasar uang dan pasar valuta asing.
Melalui pengembangan infrastruktur sarana penyelenggara transaksi.
Dan Lembaga Sentral Clearing Novasi dan Transaksi.
Kebijakan untuk mendorong UMKM.
Melalui korporatisasi, peningkatan kapasitas.
Akses pembiayaan dan digitalisasi UMKM.
Sejalan dengan Gerakan Nasional Bangga Buatan Indonesia, Gernas BBI.
Kelima, memperkuat ekosistem ekonomi dan keuangan digital.
Melalui penggunaan instrumen pembayaran digital.
Dan e-commerce untuk mendukung program pemulihan ekonomi nasional.
Bank Indonesia akan terus menempuh langkah langkah kebijakan lanjutan.
Yang diperlukan dalam mempercepat program pemulihan ekonomi nasional.
Dengan mencermati dinamika perekonomian dan pasar keuangan global.
Serta penyebaran COVID-19.
Dan dampaknya terhadap prospek perekonomian Indonesia dari waktu ke waktu.
Koordinasi kebijakan yang erat dengan pemerintah dan Komite Stabilitas Sistem Keuangan.
Atau KSSK terus diperkuat untuk menjaga stabilitas makroekonomi dan sistem keuangan.
Serta mempercepat pemulihan ekonomi nasional.
keselamatan perikonomi dan sistim keuangan
keselamatan perikonomi dan sistim keuangan
Perbaikan perekonomian global berlanjut sesuai perakiraan sebelumnya.
Pertumbuhan ekonomi dunia terus membaik dipengaruhi besarnya stimulus fiskal.
Di beberapa negara maju, termasuk di sejumlah negara antara lain Amerika Serikat.
Perbaikan ekonomi global juga didukung oleh pemulihan ekonomi Tiongkok.
Sebagai dampak dari besarnya.
perbaikan gaub ada di bahagian etikitas bungkus tikus mereka disuruh lebih mayor
Pemulihan ekonomi global mendorong peningkatan beberapa indikator dini pada bulan September 2022.

PMI sektor manufaktur dan jasa di beberapa negara.
Serta keyakinan konsumen di Amerika Serikat dan kawasan Eropa.
Ke depan berlanjutnya perbaikan ekonomi global akan didorong oleh berkurangnya.
Penyebaran COVID-19, meningkatnya mobilitas masyarakat, dan berlanjutnya.
Stimulus kebijakan, baik stimulus fiskal maupun moneter.
Perbaikan ekonomi global tersebut mendorong kenaikan volume perdagangan.
Dan harga komoditas dunia sesuai perakiraan kami sebelumnya.
Sementara itu, ketidakpastian di pasar keuangan global masih berlanjut.
Antara lain dipengaruhi oleh sejumlah faktor geopolitik seperti ketidakpastian.
Pemilu Amerika Serikat dan perundingan Brexit.
Serta ketegangan hubungan dagang Amerika Serikat dan Tiongkok.
Serta berlanjutnya juga keberlanjutan stimulus fiskal di Amerika Serikat.
Perkembangan ini berdampak pada terbatasnya aliran modal ke negara berkembang.
Dan menahan penguatan mata.